Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad mengapresiasi langkah PDI Perjuangan.
Yang berencana melakukan kunjungan politik ke sejumlah partai untuk bekerja sama pada pemilu 2024.
Namun hingga kini belum ada komunikasi dari PDIP terkait jadwal kunjungan ke Partai Gerindra.
Sufmi Dasko Ahmad optimistis Gerindra akan menjadi salah satu partai yang disambangi PDIP.
Jika partai berlambang banteng tersebut melakukan penjajakan kerjasama dengan partai politik lainnya.
Menurutnya, mencari kesepahaman adalah suatu hal yang biasa dilakukan oleh partai politik jelang pemilu. Santun dan bijak bagi kita semua, demikian. Saya pikir itu kan dinamika politik ya. Satu partai politik berkunjung ke partai politik lain, kemudian melakukan penjajakan, mencari kesepahaman itu biasa. Sehingga ya kita apresiasi PDIP dalam hal ini mengikuti dinamika dan demokrasi yang ada, alam demokrasi yang ada, kemudian melakukan kunjungan-kunjungan silaturahmi itu.
Sangat baik, demikian. Saya belum tahu apakah ada komunikasi atau belum komunikasi.
Tapi rasa-rasanya sih kalau kemudian akan melakukan kunjungan-kunjungan pasti Gerindra juga dikunjungi.